Gampang, mereka yakin kalau jumlah lidinya semakin bertambah.
Orang yang mencuri ketakutan.
Lalu mereka membuang salah satu lidinya.
Gampang ditebak kan?
Oh, jadi pencurinya itu yang lidi berkurang.
Wah, kamu memang cerdas, Kian Santang.
Jadi surah ini tentang keesaan Allah ya?
Ini ajaran yang paling dasar di dalam ajaran Islam.
Yaitu surat yang menyatakan tentang tauhid.
Allah itu ahad.
Tempat segala makhluknya bergantung.
Dan Allah tidak mempunyai anak.
Dan Allah itu tidak ada yang menyamainya.
Dan tidak ada yang menandinginya.
Berdoa sekali ya, Kek.
Musyrik atau menyekutukan Allah.
Adalah dosa yang paling besar.
Dan tidak diampuni oleh Allah.
setiap orang tentu menyembah oleh bapak
Mintalah pertolongan hanya kepada Allah.
Apalagi.
Dukun dan ahli nujum.
Karena itu merupakan perbuatan syirik.
Ada berusaha, kek.
Prajurit itu bukan lawan kalian, tapi aku.
Kalau takut mah.
Jangan menjadi penjahat atuh.
Tidak tahu malu.
Anak kecil di.
Dengan senjata berbahaya lagi.
Aku juga tidak tahu.
Kulihat mereka sedang bertarung dengan Kiai Hasanuddin.
Berarti mereka teman kita.
Sepertinya tampang mereka tidak seperti penjahat.
Tidak seperti kalian.
Pukulan maut pancar luhur.
Hanya Kiai Hasanuddin yang memiliki ilmu ini.
Untung saja tidak mengandung racun.
Sepertinya Kiai Hasanuddin tidak bermaksud membunuh mereka, Nini.
Orang suci seperti dia mana mau mengotori jubahnya dengan darah.
Kalian karena.
Kalian sudah kuanggap sebagai sahabat.
Siapa kalian? Dan ada urusan
Apa dengan Prabu?
Dan ini saudara.
Aku, Gumelar. Kami jauh-jauh.
Datang dari wetan ingin menghancurkan Pajajaran.
Karena mereka telah menghancurkan negeri kami.
Jadi kalian punya dendam dengan Prabu Siliwangi?
Aku pun juga punya dendam dengan Prabu Siliwangi.
Karena dia telah menghukum mati suamiku.
Tapi kalian harus ingat.
Dia terlalu kuat untuk ditaklukkan.
Hanya dengan cara yang cerdas dia baru kalah.
Aku punya cara.
Ilmu sihir. Ilmu sihir?
Aku bisa menularkan kemampuanku pada kalian.
Hah? Ada apa tuh?
Pulih. Kasian kan?
Dia telah mencuri ayam kampung, Den.
Saya pencurinya, Raden. Tapi dia tuh.
Bohong, dia pencurinya. Saya dipitnah.
Saya nggak tahu. Lihat orang-orang lari, saya ikut lari, Den.
Saya tahu siapa pencurinya. Coba pinjam sabuk lidinya.
Ayo kita mancing, dapat ikan besar buat kita makan. Berhenti, berhenti, berhenti.
Kenapa?

sabarin aja yuk
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Ini buat kamu.
Kalian lihat lidi-lidinya saya sudah bagi tiga.
Maaf, Den, gimana cara mengetahui siapa malingnya?
Gampang, Didi itu akan bekerja sendiri karena saya sudah mantap-mantain.
Siapa yang lidinya tambah satu, itu malingnya.
Coba hitung lidi-lidi mereka.
Ini 20, Ded.
ini ada sembilan belas den
Berarti dia pencurinya.
Wah, lu maling lu.
Tangkap dia. Kian Santang, kamu memang.
Santang. Kamu tahu kalau orang tadi itu pencurinya.
Gampang, mereka yakin kalau jumlah lidinya semakin bertambah.
Ya tidak.
Orang yang mencuri ketakutan. Lalu mereka membuang salah satu lidinya.
Gampang ditebak kan?
Oh, jadi pencurinya itu yang lidi berkurang.
Wah, kamu memang cerdas, Kian Santang.
Dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah tandingan-tandingan selain Allah.
Mereka mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah.
Padahal orang-orang yang beriman sangat cinta kepada Allah.
Semua yang menyangkut urusan kemunkaran.
Itu merupakan urusan bagi setiap orang yang beriman.
Bertobatlah nih sebelum terlambat.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Atau terima ini.
jangan kerjakan empat puluh tujuh tahun
Aku
jangan bikin kamu miten mendzu english
Sampai jumpa.